Ya Allah. Ya Allah, apa yang udah aku lakukan ya Allah?
Kenapa aku jadi bodoh seperti ini?
Ini sebenarnya apa yang aku lakukan?
Bagaimana kalau tadi ada yang lihat?
Ya Allah, tenang Mila, tenang Mila, ya Allah.
Aku nggak boleh berpikiran yang aneh-aneh.
Aku nggak boleh berpikiran yang aneh-aneh.
Aku harus lupain kejadian itu.
Aku nggak boleh inget-inget lagi kejadian itu.
Aku harus lupain.
Aku harus lupain.
Tante.
Ada gunanya juga gue sakit.
jadi gue nggak harus ke kamar sama dia
Kan supaya flu-nya nggak nular sama Kamila dan Kava.
Itu tiket menginap 3 hari 2 malam di Anyer.
Supaya kalian berdua bisa refreshing.
Kalian suka kan?
Anyer kan indah.
Sekarang gue udah benar-benar.
Lu harus cepat sembuh.
Gue ingin banyak berbagi cerita sama lo.
Jadi Ibu sudah memberikan paket liburan bulan madu itu kepada Kamila dan Fadil.
Bu, Ibu itu gimana sih?
Kalau menunggu kalian bergerak, ibu nggak tahan.
Bilangnya takut rumah tangga Fadil sama Kamila kenapa-napa.
Takut mereka ini, takut mereka itu.
Tapi nggak ada usahanya sama sekali.
Tapi ibu
Udah bicara sama Fadil.
Mau apa enggak?
Ya jelas dia mau dong.
Siapa sih yang gak mau liburan sama istri tercinta?
Haris, ibu tuh heran sama sikap kamu.
Sikap kamu dalam menghadapi pertikaian Kamila dan Fadil.
Kok jadi berubah sih?
Ada apa sebenarnya?
Mana rasa kepedulian kamu kepada mereka, Haris?
Bu, Haris ini peduli, Bu.
Ah, sudah laris.
Yang penting kan sekarang mereka sudah mau liburan.
Ya kita tunggu saja saat mereka balik nanti.
Tapi ibu yakin mereka akan semakin mesra.
Ibu mau mandi dulu.
Lengket badan ibu.
Sudah ya, Riz, kamu tenang aja.
Aku bingung bagaimana menjelaskannya sama ibu.
Kalau Fadil itu.
Fadil itu adalah.
Udah ya, Riz.
Kamu gak usah pusing-pusing.
Biar masalah ini aku yang bicara.
Kamu tahu, Ras?
Aku sudah tahu semuanya.
Sejak kapan kamu tahu ini semua?
Aku tahu ketika Effendi mengatakan itu sama kamu.

masih berharap kamu mau kepuk tangan kamu

darah menjadi sacheer dan zoua
kalau sekali knock upion
oh ya dulu

ya betul betul itu
Makasih banget ya, Ndi.
Karena kamu udah ngasih kesempatan sama aku untuk ketemu sama si cantik.
Dan kamu tahu nggak? Aku sangat bahagia.
Pertemuan aku dengan cantik tadi melebihi obat apa pun di dunia ini.
Sekarang aku sudah merasa sehat lagi.
Dan aku sudah bersemangat lagi.
Dan semua itu karena berkat si cantik.
Indi, aku janji sama kamu, Ndi.
Aku gak akan ganggu hidup kamu lagi.
Dan aku akan membiarkan kamu menempuh jalan yang menurut kamu bisa membuat kamu bahagia.
Jadi Indi, biarpun kamu gak mau ketemu sama aku lagi.
Dan izinkan aku ketemu sama si Cantik setiap hari.
Walaupun hanya 5 menit nggak apa-apa.
Aku mau, Ndi. Aku mau sekali.
aku ingin menyakiti mungkin semua orang
mesra keluar dari rumah sekolah
ada dua puluh orang

Nggak boleh berpikir seperti ini.
Lebih baik sekarang aku kembali lagi ke kamar.
Kak Taufan, tolong lepasin tangan Mila.
Kak Taufan, tolong lepasin tangan Mila, Kak.
Kak Taufan. Kak Taufan.
Mila.
ya allah mila
Taufan.
Seperti itu, Ma.
Ma, tolong dengerin dulu ya, Ma.
Biar Mila jelasin.
Kamu itu betul-betul sudah keterlaluan ya, Mila.
Kamu mau nuduh Fadil kalau Fadil berselingkuh.
Ternyata kamu juga berselingkuh.
Hati kamu, Mila. Kamu betul-betul.
Enggak, Ma, enggak seperti itu, Ma. Mila.
Gimana kalau sampai Fadil tahu peristiwa ini?
Tolong Mama jangan kasih tahu Kak Fadil tentang kejadian ini, Ma.
tolong dengerin dulu penjelasan mila
ma cuma salah paham
Cuma salah paham. Salah paham apa, Mila?
Sudah jelas-jelas Mama melihat kamu memeluk Taufan.
Kamu pikir Mama buta apa?
Keterlaluan, Mila. Keterlaluan.
Jangan, Mama.
kamu itu betul betul keterlaluan mila